Warga Jalan Sukamulia 7, Kemayoran, Jakarta Pusat Rabu malam dikagetkan dengan salah satu
Keluarganya yang mengidap gangguan jiwa dan mengamuk di dalam rumah. Selain merusak barang-barang yang
Berada di rumahnya, wanita yang merupakan ODGJ ini juga membawa bayinya yang masih berusia 1
Tahun. Warga yang khawatir akan keselamatan bayinya langsung meminta bantuan petugas.
Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Sektor Kemayoran. 5 petugas dikerahkan dalam proses
Evakuasi ini. Petugas yang tiba langsung masuk ke dalam rumah yang dipenuhi pecahan piring setelah.
Lengah, petugas langsung membawa bayi keluar dari rumah. Setelah kami lihat set up posisi korban.
Juga anak, bayi, kita sudah mengambil kesimpulan agar ini harus kita lakukan secepat mungkin.
Setelah kita evakuasi, emang korban itu mengamuk.
Tapi kita sudah mengamankan dan juga bayi sudah kita. Sementara sang ibu baru dievakuasi.
Dan diserahkan kepada keluarga setelah kondisinya lebih tenang. Eko Budi, Jakarta.